Masih bicara mengenai udara kotor, bila selama ini Anda melihat papan indeks standar pencemaran udara atau ISPU di jalanan.
Kini Anda pun dapat mengukur sendiri kualitas udara dari genggaman tangan Anda.
Adalah sebuah alat pendeteksi polutan yang dinamakan Laser X, hadir untuk menemani gaya hidup sehat Anda.
Informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Saya Budi Adiputro undur diri dan teruslah.

Sadarkah kita bahwa kualitas udara yang kita hirup tak selamanya baik bagi kesehatan?
Berbentuk menyerupai telur, produk keluaran Origins yang dinamakan Laser Egg ini memiliki sensor laser yang memonitor tingkat polutan.
Didesain mungil dan portable, layar LCD pada Laser Egg menampilkan tiga tipe informasi.
Air Quality Index atau AQI, konsentrasi dan jumlah partikel.
Alat yang dibanderol seharga Rp1.459.000 ini dapat terhubung dengan aplikasi Breathe Space, namun terbatas bila terdapat WiFi saja.
Sayang, angka yang muncul di Laser X dan aplikasi Breathespace kerap tidak sinkron.
Untuk di ruang terbuka yang banyak tanaman menyerap karbon dioksida, angka yang ditunjukkan berkisar dari 58.
Hingga 60 dan ini tergolong moderat.
Dengan banyak tanaman seperti ini, aktivitas yang memungkinkan untuk berolahraga.
Angka yang muncul pada alat berdaya tahan baterai hingga 8 jam ini merangkak naik bila di jalanan dengan lalu lalang kendaraan.
Dari ketiga lokasi, udara di dalam ruangan memang paling aman. Namun bukan berarti Anda tidak bisa beraktivitas di luar ruangan.
Mungkin bisa menjadi salah satu solusi.
Roni Satria, Jakarta.